Dari 150 flight lebih per hari, sekarang 2 bulan lebih berhenti total.
Lalu baru mulai terbang seminggu ini 2-3 flight sehari.
Susi Pudjiastuti menceritakan kondisi perusahaannya Susi Air Aviation.
Sebagai terobosan yang baik, namun Susi menyayangkan harga PCR.
Bagi calon penumpang yang mahal.
Cost PCR lebih mahal dari harga tiket.
Nah, bagaimana ini bisa dibuat murah?
Apakah kami airline harus melakukan itu?
Customer kita juga banyak yang tidak bayar, lambat bayar.
Sebagai pengusaha, Susi memprediksi keadaan ini tidak akan berubah banyak hingga 1,5 tahun ke depan.
Setali tiga uang, Lion Air Group.
Perusahaan maskapai yang melayani penerbangan domestik juga mengaku kesulitan tetap bertahan.
Lion bahkan sempat menghentikan operasi maskapainya beberapa kali.
Namun setelah menyatakan berhenti beroperasi pada 5 Juni lalu,
Lion Air Group mengaku kembali mengoperasikan armadanya pada 10 Juni.
Baik rute internasional maupun domestik.
Berdasarkan perkembangan bahwa calon penumpang sudah semakin memahami.
Dan akan dapat memenuhi persyaratan.

Untuk perjalanan menggunakan pesawat udara sebagaimana yang telah ditentukan.
Telah diterbitkan dan telah diedarkan surat edaran nomor 7 tahun 2000.
Dari gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Dalam surat edaran tersebut.
Persyaratan yang harus dipenuhi oleh calon penumpang yang akan bepergian.
Atau yang akan melakukan penerbangan lebih sederhana.
Untuk itu, kami dari Lion Air Group mewajibkan dan meminta calon penumpang.
Agar memperhatikan hal-hal yang telah ditentukan dalam surat edaran nomor 7 dimaksud.
Sejak pandemi terjadi, kebijakan terkait penerbangan yang dikeluarkan pemerintah.
Memang berulang kali berubah.
Di antaranya penambahan surat izin keluar masuk DKI Jakarta atau SIKM.
Oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Serta pemberlakuan pembatasan jumlah penumpang di dalam pesawat.